Alhamdulillah, kami dari pasien lantai 31 bahwa kami tes tanggal 10 swab kemarin sudah dinyatakan negatif COVID-19.
Dan tak lupa kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada para medis, para dokter, para perawat yang 24 jam merawat kami.
Membuat kami menjadi sembuh, membuat kami menjadi semangat.
Lantai 32 menjadi saksinya kita di-push untuk semangat, untuk sembuh.
Itulah ungkapan haru yang disampaikan seorang pasien COVID-19 yang telah dinyatakan sembuh oleh pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Sudibyo beserta 37 pasien lain menerima surat keterangan sehat dari rumah sakit tersebut.
Yang diwakili oleh pengendali medis dan para medis rumah sakit.
Mereka yang dipulangkan hari ini sejumlah 38 adalah kondisi bagus dan sehat.
Dan sudah dilakukan swab dengan hasil negatif.
Artinya negatif, ya sudah terbebas dari COVID-19.
Untuk itu kami tekankan sekali lagi untuk mungkin warga yang belum memahami benar tentang COVID-19.
Ini tidak usah terlalu takutan yang berlebihan.
Petugas berharap dengan surat keterangan tersebut.
Para pasien COVID-19 yang telah sembuh dan pulang ke rumah tidak dikucilkan.
Serta tetap mendapat dukungan dari lingkungan mereka.
Ke-38 pasien yang sembuh ini telah menjalani perawatan lebih dari 20 hari.